Saya juga menyampaikan ucapan terima kasih kepada seluruh rakyat Indonesia atas pengertian.
Dan dukungannya terhadap pelaksanaan kebijakan pembatasan kegiatan masyarakat yang kita lakukan.
Pilihan masyarakat dan pemerintah adalah sama, yaitu antara menghadapi ancaman keselamatan jiwa.
Akibat COVID-19 dan menghadapi ancaman ekonomi, kehilangan mata pencarian dan pekerjaan.
Untuk itu, gas dan rem harus dilakukan secara dinamis sesuai perkembangan penyebaran COVID-19 di hari-hari terakhir.
Kita tidak bisa membuat kebijakan yang sama dalam durasi yang panjang.
kita harus menentukan derajat pembatasan mobilitas
Kita harus menentukan derajat pembatasan mobilitas masyarakat sesuai dengan data di hari-hari terakhir.
Agar pilihan kita tepat, baik untuk kesehatan maupun untuk perekonomian.
Dalam situasi apa pun, kedisiplinan dalam melaksanakan protokol kesehatan adalah kunci bagi kesehatan dan mata pencaharian masyarakat.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang saya hormati.
Kebijakan kita dalam penanganan pandemi COVID-19 ini akan bertumpu kepada tiga pilar utama.
Yang pertama, kecepatan vaksinasi, terutama pada wilayah-wilayah yang menjadi pusat mobilitas dan kegiatan ekonomi.
Yang kedua, penerapan 3M yang masif di seluruh komponen masyarakat.
yang ketiga kegiatan pemerintahan
Yang ketiga, kegiatan testing, tracing, isolasi, dan treatment secara masif.
Termasuk menjaga bor, penambahan fasilitas isolasi terpusat,
Serta menjamin ketersediaan obat-obatan dan pasokan oksigen.
PPKM level 4 yang diberlakukan tanggal 26 Juli sampai dengan 2 Agustus kemarin.
Perbaikan di skala nasional dibandingkan sebelumnya, baik dalam hal konfirmasi kasus harian,
Tingkat kasus aktif, tingkat kesembuhan, dan persentase BOR.
Oleh karena itu, dengan mempertimbangkan perkembangan beberapa indikator kasus pada minggu ini,
Pemerintah memutuskan untuk melanjutkan penerapan PPKM level 4 dari tanggal 3 sampai dengan 9 Agustus.
Di beberapa kabupaten kota tertentu. Dengan penyesuaian pengaturan aktivitas dan mobilitas masyarakat.
Sesuai kondisi masing-masing daerah.
Hal-hal teknis selengkapnya akan dijelaskan oleh
Menko dan menteri terkait.
Dan untuk mengurangi beban masyarakat akibat berbagai pembatasan mobilitas dan aktivitas sosial ekonomi,
Pemerintah tetap mendorong percepatan dalam penyaluran bantuan sosial, bansos untuk masyarakat.
Program Keluarga Harapan PKH, Bantuan Sosial Tunai BST, dan BLT Desa.
Bantuan untuk
Usaha mikro kecil, PKL dan warung.
Bantuan subsidi upah sudah mulai berjalan.
Dan program Banpres Produktif Usaha Mikro sudah mulai diluncurkan pada tanggal 30 Juli yang lalu.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang saya hormati.
Walaupun sudah mulai ada perbaikan.
Namun perkembangan kasus COVID-19 masih sangat dinamis.
Sekali lagi, kita harus terus waspada dalam melakukan berbagai upaya untuk mengendalikan kasus COVID-19 ini.
Saya sangat mengapresiasi partisipasi dan dukungan dari para relawan dan para dermawan.
Yang ikut membantu pemerintah untuk menegakkan protokol kesehatan.
Memfasilitasi isolasi mandiri dan

saya juga sangat mengucapkan terima kasih kepada bapak ibu dan saudara saudara yang telah berkumpul dengan kami
Adalah tantangan yang harus kita atasi bersama.
Melalui usaha dan kerja keras.
Serta pengorbanan kita dalam menjalani berbagai pembatasan kegiatan ini.
Insya Allah kita akan dapat segera terbebas dari pandemi COVID-19 ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, itu tadi kita saksikan bersama pernyataan dari Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Terkait dengan kelanjutan PPKM.
Di mana Presiden melihat bahwa PPKM level 4 membawa perbaikan.
Membawa perubahan dalam skala nasional.
Untuk itu Presiden memutuskan untuk melanjutkan PPKM.

Di beberapa kota mulai tanggal 3 Agustus.

Kemudian Presiden juga menyampaikan bahwa saat ini pemerintah fokus dalam beberapa kebijakan.
Di antaranya percepatan vaksinasi.
Kemudian juga terus menggenjot penerapan protokol kesehatan 3M.
Dan juga kegiatan testing, tracing, treatment.
Serta isolasi secara masif.
Termasuk menjamin ketersediaan obat dan juga tempat tidur.
Pemerintah juga saat ini masih terus mendorong.

Program Keluarga Harapan dan

Juga bantuan usaha mikro kecil.
Serta subsidi upah.
Dan Presiden juga tidak lupa untuk mengingatkan masyarakat.
untuk terus tetap waspada dan menerapkan protokol kesehatan